Jakarta bisa dibilang kiblat pendidikan nasional, namun hingga kini banyak ruang sekolah rusak ditemukan di ibu kota.
Hal ini berbanding terbalik dengan upaya Dinas Pendidikan Jakarta yang menargetkan ibu kota tanpa ruang rusak di tahun 2020.
DKI Jakarta merupakan provinsi dengan anggaran pendidikan terbesar di Indonesia.
Dari total APBD 2016 yang mencapai 66 triliun rupiah, 24,79%-nya dianggarkan untuk pendidikan dengan jumlah 16 triliun rupiah.
Dengan dana yang besar ini ternyata tidak menjamin seluruh ruang kelas yang ada di Jakarta bisa digunakan dengan layak.
Salah satunya adalah SMP Negeri 164 Jakarta Selatan.
Proyek rehab gedung sekolah ternyata tiba-tiba berhenti, padahal pembangunannya sudah dimulai dari tahun 2012.
Gedung terlihat terbengkalai, bahkan sejumlah bagian sekolah tidak terawat.
Rusak, serta hancur.
Dan banyak retakan.
Akibatnya 823 orang siswa dan 41 orang guru terpaksa menumpang di sekolah lain untuk bisa belajar.
Karena sekolah mereka tidak bisa digunakan.
Pemprov DKI Jakarta menargetkan di tahun 2017 sudah tidak ada lagi ruang kelas yang rusak di ibu kota.
Tapi kenyataannya di jenjang SMP.
Saja, sebanyak 4.693 ruang kelas rusak.
Dalam kondisi rusak ringan, 261 rusak sedang, dan hampir 500 rusak berat.
Padahal alokasi dana rehab total yang sudah dianggarkan Dinas Pendidikan DKI Jakarta untuk satu sekolah.
Bisa mencapai lebih dari 23 miliar rupiah.
Lambannya implementasi kebijakan program ini mengakibatkan rehabilitasi gedung sekolah berjalan sangat lambat.
Sehingga kegiatan belajar mengajar yang ada di sekolah menjadi terganggu dan anak-anaklah yang menjadi korbannya.
Ruli Kurniawan, Jakarta.